Lato-lato emang awalnya belajar atau gimana?
Kalau dari kemarin-kemarin mah udah, alhamdulillah udah laku banyak. Sampai berapa, Bu? Bisa nyampe 30 lebih gitu. Kemarin lagi malah banyak lagi sebelum liburan, 50 sehari. 50 sehari.
Untuk satu lato-lato ini Ibu jual berapa, Bu? 15.000. 15.000. Ini untuk yang modelnya ada dua nih. Ya. Sama harganya? Harganya sama. Harganya sama.
Berapa Bu omset Bu sehari itu?
Sehari bisa nyampe satu lebih lah, 1,5. 1 juta. Lebih. Ya, paling harganya udah agak murah, terus omsetnya menurun. Bisa menurun. Kita ada musiman lagi gitu kan, lain-lain gantian. Ya, alhamdulillah sangat-sangat mendukung.